Dan kami telah terhubung dengan Wali Kota Bogor, Bima Arya. Selamat siang, Pak Bima.
Pak Bima, bagaimana situasi banjir yang terjadi di wilayah Bogor saat ini?
Apakah ketinggian air di Bendung Katulampa sudah turun atau masih tinggi, Pak?
Ya, tadi saya ketika meninggalkan Katulampa sudah agak turun dari 240 ke 230 gitu.
Tetapi tetap kita waspada, dilaporkan ada 13 titik di Bogor yang terendam banjir.
Sedang kita data untuk dilakukan antisipasi.
Dan saya sedang berada di jembatan Satu Duit.
Di sini jembatan ini kita tutup karena airnya cenderung meluap ke jalan.
Dan ada penumpukan sampah di sini.
Saya sedang berkoordinasi dengan Pak Kapolres untuk memantau titik-titik lain.
Apabila ada penyesuaian arus ya diakibatkan karena genangan.
Sejauh ini saya koordinasikan BPBD, Camat, Lurah untuk semuanya standby di wilayah masing-masing.
Terutama yang berada di lintasan.

Oke, bagaimana cuaca di tempat Anda saat ini? Cuaca hujan rintik.
Cuaca hujan rintik-rintik.
Oke, antisipasinya lagi kembali.
Pak Bima, tadi Anda katakan bahwa sudah berkoordinasi dengan sejumlah pihak.
Kemudian juga ada berapa titik tadi yang sudah tergenang banjir di Bogor?
Titik, 13 titik.
Oke, kesemuanya itu apakah bagaimana dengan kondisi banjirnya?
Pak Bima, bisa Anda ceritakan lebih detail lagi?
Ya, beberapa titik seperti di Sempur dilaporkan beberapa rumah terendam.
Nah, tapi ini saya masih kumpulkan datanya.
Berkoordinasi dengan teman-teman Tagana, teman-teman BPBD, Badan Pengendalian Bencana.
Untuk memastikan titik titik mana saja yang kondisinya parah begitu.
Oke, bagaimana dengan para pengungsi? Apakah sudah ada titik-titik pengungsian di 13 titik itu?
Masih berada di wilayah masing-masing.
Tetapi menjauh dari titik-titik bencananya.
Jadi menjauh dari rumahnya, ya, tapi belum ada titik pengungsian.
Apakah Pemkot juga akan menyediakan posko posko pengungsian di sana?
Oh ya, kita sudah, saya minta koordinasikan untuk disiapkan titik-titik pengungsian di wilayah-wilayah terdekat ya.
Terutama di kantor-kantor pemerintahan seperti kecamatan dan kelurahan.
Oke, antisipasi untuk kebutuhan para korban, Pak.
Seperti misalnya obat-obatan, makanan.
Apakah sudah disiapkan saat ini?
Sudah dikoordinasikan untuk disiapkan.
Oleh Dinas Sosial, Bencana, dan lain sebagainya. Ya.
Oke, terkait dengan korban.
Nanti apa saja yang dikirimkan bantuan dari pihak Pemkot?
Kita masih mendata dulu kebutuhannya apa. Ya.
Tetapi semuanya kan sudah siap kita.
Ada natura, bahan-bahan makanan pokok, baju-baju dan sebagainya.
Ya sudah disiapkan memang.
Kita sudah punya persediaan untuk itu. Tinggal
Kebutuhannya di mana kita salurkan nanti.
Oke, tadi Anda mengatakan masih mendata terkait dengan 13 titik banjir di Kota Bogor.
Apakah sudah ada informasi terkait dengan korban?
Atau mungkin jumlah.
Belum ada ya? Belum ada ya. Oke. Alhamdulillah belum ada.
Tadi saya berbincang dengan Humas BMKG, Pak Bima.
Yang mengatakan bahwa potensi hujan ini di kawasan Bogor dan sekitarnya.
Masih akan terjadi hingga 3 hari ke depan.
Antisipasi Anda, Pak, terkait dengan mungkin semakin banyak.
Atau meluasnya kawasan banjir di sana.
Apakah sudah ada persiapan terkait dengan hal ini?
Ya, kita siapkan posko-posko bencana itu dulu.
Dan kita evakuasi rumah-rumah yang berada di pinggiran sungai.
Itu dulu.
Terkait dengan jalan di.
Sejumlah jalan yang tertutup dengan longsor.
Dan juga tadi Anda mengatakan ada sebuah jembatan yang harus terpaksa ditutup.
Apa yang akan dilakukan dengan warga di sana?
Mungkin tidak bisa keluar.
Akses mereka tertutup, Pak Bima.
Ya, sejauh ini baru satu ruas jembatan.
Yang lain belum.
Ya, di jembatan Satu Duit ini kita tutup dulu.
Saya tadi sudah sampaikan ke warga Bogor lewat berbagai macam kanal media.
Untuk menghindari jembatan satu duit di dekat Jambu 2.
Yang lainnya belum kita tutup.
Belum ada laporan lagi yang perlu ditutup.
Untuk pengawas sendiri di Bendung Katulampa, seperti apa pengawasannya, Pak Bima?
Uh,
Masih standby di sana.
Karena warga banyak yang datang ke sana untuk melihat-lihat.
Saya minta diperketat keamanannya ya.
Jangan sampai ada persoalan baru di sana.
Tetapi bendungan sendiri tadi sudah turun sedikit ya.
dari dua ratus empat puluh menjadi dua ratus tiga puluh
Oke, sudah turun sedikit menjadi 230 cm ya.
Oke baik, terima kasih.
Wali Kota Bogor Bima Arya sudah bergabung dengan Breaking News CNN. Makasih.